Sobat Rupiah, Presidensi G20 Indonesia.
Yang masih terus berlanjut jadi momentum untuk pulih bersama.
Berbagai macam agenda menjadi pembahasan negara anggota G20.
Di sepanjang pertemuan yang digelar.
Contohnya, agenda-agenda jalur keuangan yang salah satunya
Terkait dengan digitalisasi sistem pembayaran.
Jika bicara mengenai digitalisasi sistem pembayaran,
Tentu tak lepas dari Quick Response Code Indonesian Standard atau QRIS.
Dan Bank Indonesia Fast Payment atau BI Fast.
Yang telah hadir untuk mempercepat digitalisasi transaksi.
Yang bermanfaat bagi aktivitas ekonomi masyarakat.
Kemudahan-kemudahan yang dirasakan anak muda ini.
Tentunya sejalan dengan semangat G20.
Untuk menghadirkan sistem pembayaran yang inklusif dan berkelanjutan.
Serta mendapatkan layanan pembayaran yang lebih cepat.
Murah, mudah, aman, dan handal.

Sobat Rupiah, kita ketemu lagi di Bitalk.
Kali ini Sobat Rupiah sudah paham, sudah melihat.
Billboardnya ada di mana-mana, di jalan-jalan ada gitu kan.
Dan tentunya kita banyak sekali pembahasan G20.
Di G20 itu ada dua, yaitu jalur Sherpa Track dan jalur Financial Track.
Nah, tetapi kita nggak akan ngomong terlalu berat tentang G20.
Saya pengen bicara tentang bagaimana G20 ini di mata anak-anak muda.
Terutama di mata milenial.
Nah, sudah ada bersama saya di sini.
Dua perwakilan milenial kita, milenial Indonesia.
Ya, ini dua anak milenial yang akan bicara mengenai
Gimana sih G20 itu relate nggak sih sama kehidupan milenial?
Karena kan kayaknya ya orang-orang tuh kalau baca.
Nah, ini di mata milenial sendiri melihat G20 itu gimana?
Mungkin Nike bisa kasih gambaran seperti apa.
Kalau menurut saya ya G20 itu sangat berpotensi ya untuk kehidupan kita.
Karena di G20 ini pembahasannya nggak cuman hal-hal berat.
Kayak international taxing, terus habis itu green economy segala macam.
Tapi kita banyak juga fokus ke digital economy.
Di mana hal tersebut itu sangat relate ke kehidupanku sehari.
Hari gitu. Jadi apalagi pembahasan-pembahasannya itu emang substansial.
Salah satunya yang tadi Mbak Nika bilang tuh, digital ekonomi.
Yang emang sehari-hari udah kita rasain, udah kita pakai manfaatnya gitu ya.
Itu juga dibahas di G20 gimana cara accelerate digital economy.
Supaya bisa memulihkan ekonomi dunia gitu.
Khususnya Indonesia ya, bukan memulihkan ekonomi dunia aja.
Jadi memang kan topiknya ini banyak nih. Ada.
Jadi bagaimana pandemi ini dampaknya seperti apa.
Terus juga ada bagaimana bauran kebijakan juga.
Terus dibahas juga mengenai taxation internasional.
Dan di jalur finansial ini ada 6 pilar, 7 pilar itu yang dibahas.
Tentang di negara-negara G20 ini.
Nah, yang paling relate, kira-kira dari semua ini kita mungkin nggak akan bahas semua.
Kalau daging semua nggak ada kuahnya nggak enak juga gitu kan. Nah.
Jadi ini daging semua mau kita bahas.
Tetapi tadi yang Nike udah sampaikan, yang paling relate ke anak muda terasa.
Mungkin banyak semua terasa ya, secara tidak langsung.
Tapi yang langsung terasa tentunya digital economy.
Di Bali ini selain ada main event pertemuan puncak Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Sentral.
Yaitu kegiatan-kegiatan untuk membahas tema-tema yang dibahas di dalam FMCBG dan
Artinya di luar ini komunitas masyarakat ikut membahas.
Nah, digital economy gimana relate-nya ke anak muda sekarang sih sebenarnya?
Dan bagaimana G20 menurut teman-teman nih bisa berperan di situ, peran Indonesia?
Dengan adanya digital economy, hidup kita jadi lebih mudah ya tentunya.
Nggak cuma dalam berprestasi doang, tapi juga dalam berkehidupan sosial.
Terus mau beramal juga sekarang udah mulai digital, tinggal scan QRIS.
Jadi hal-hal kayak gitu tuh benar-benar membantu meningkatkan gaya hidup kita gitu.
Bagaimana digital ekonomi ini mampu menjadi penyelamat ketika pandemi.
Bukan cuma di Indonesia, tapi mungkin di banyak negara di dunia ini.
Ada nggak teman-teman pengalaman, ada temennya gitu yang karena digital jadi
Iya, ya contohnya banyak sih.
Sebenarnya kayak misalnya yang tadinya dengan adanya keadaan pandemi ini.
Banyak yang misalnya di PHK atau diberhentikan dari kerjaan, beralih profesi, bukan profesi sih.
Jadi beralih lebih memilih untuk melakukan bisnis gitu.
Usaha-usaha dari mulai usaha mikro maupun usaha kecil gitu.
Dan pembayaran digital itu sangat membantu gitu.
Jadi mulai dari orang-orang jualan photocard BTS.
Sampai yang benar-benar usaha-usaha besar kayak misalnya punya franchise F&B gitu-gitu.
Itu sangat membantu mereka ya.
Jadi istilahnya ya benar penyelamat gitu.
Jadi banyak membantu untuk mendorong kembali ekonomi.
Jadi itu yang bisa kita lihat daripada digital economy.
Itu kan ada dua hal yang menarik sebenarnya yang dibahas.
Yaitu pertama soal bagaimana pembayaran menggunakan
Ini di banyak negara sudah dilakukan.
Jadi G20 ini juga mendorong gitu pembayaran digital.
Nah, di Indonesia sendiri kan lagi hip nih, lagi happening.
Sekarang anak-anak muda kalau bayar sudah pakai QR.
Itu kalau Mbak Nika sendiri gimana?
Chris ini dalam anak-anak muda nih relate atau pengembangannya seperti apa?
Sebenarnya kerennya QRIS ya Pak, itu nggak cuma relate ke anak muda doang.
Tapi mungkin mostly anak muda ya, karena lebih aware, lebih familiar dengan penggunaan smartphone dan teknologi yang ditawarkan oleh QRIS.
Mau pakai app apa juga udah satu kan.
Ini isu yang juga dibahas di G20.
Artinya bagaimana mendorong inklusivitas dengan pembayaran pembayaran digital.
Jadi QRIS ini teman-teman juga perlu dipahami.
Ini salah satu isu yang dibahas untuk mendorong pertumbuhan ekonomi.
Dan tentunya relate ke kehidupan sehari-hari.
Tapi ada satu lagi juga yang dibahas dalam digitalisasi, nah itu bagaimana pembayaran secara cepat termasuk transfer-transfer uang.
Nah, ini salah satunya BI lagi ngembangin namanya BIFAS gitu.
Saya tuh sebulan bisa berapa puluh kali transfer ke beda bank, Pak.
Dan dulu kan 6.500, Pak, saya bayar, Pak.
20.000 itu bisa buat makan siang sekali lah, Pak. Loh.
Bisa buat jajan boba ya. Bisa jajan boba.
Ketika dulu ya kita transfer tuh 6.500 kalau nggak salah segitu ya.
Jadi dengan menggunakan BIFAS.
BI-FAST itu jauh lebih murah, 4.000, lebih cepat. Lebih cepat juga.
Jadi berapa penghematan kita sebagai pengguna ketika melakukan transfer.
Fast payment, cepat, mudah, murah, aman, handal katanya.
Jadi memang cepatnya iya, mudahnya iya, murahnya yang masuk.
Nah, itu dia diskusi kita dengan teman-teman.
Mbak Nike, Mas Ian, teman-teman milenial.
Untuk bicara mengenai topik-topik di G20.
Dan tentunya masih banyak lagi yang akan dibahas di G20 ini.
Salah satunya kayak pembayaran antar negara.
Cross border payment itu juga menarik tuh sebenarnya ya.
Karena gimana pembayaran antar negara ini bisa lebih cepat murah.
Jadi topik-topik itu sangat masuk dan relate ke anak muda.
Tetap pantau, tetap monitor perkembangan G20 ini.
Dan ini nyambung banget dengan kehidupan kita.
Jadi mari kita dukung presidensi G20 Indonesia.
Dan mari kita ramaikan dan beri manfaat sebanyak-banyaknya.
Sampai jumpa di Bitalk edisi selanjutnya.